Tak hanya di Kementerian Keuangan, di kementerian lainnya seperti hal yang satu ini.
Menteri Sosial Tri Rismaharini mengaku bahwa ia tidak mengetahui sama sekali soal kasus dugaan korupsi bantuan sosial.
Berupa beras untuk keluarga penerima manfaat dan juga program Keluarga Harapan.
Di mana yang saat ini sedang ditangani oleh KPK.
Menurut Risma, kasus tersebut terjadi 3 bulan sebelum ia dilantik menjadi Menteri Sosial.
Tri Risma hari ini pada Senin petang membantah tudingan terlibat dan juga menyebut tidak mengetahui sama sekali.
Kasus dugaan korupsi penyaluran bantuan sosial tersebut.
Risma menyatakan bahwa kasus itu terjadi 3 bulan sebelum ia dilantik, yakni.
Sedangkan ia dilantik pada 23 Desember 2020.
Ia mengatakan banyak pekerjaan rumah di tubuh Kementerian Sosial sejak tahun 2004 yang lalu yang memang sedang dikerjakan.
KPK kembali menyidik kasus baru dugaan korupsi penyaluran bantuan sosial berupa beras untuk keluarga penerima manfaat.
dan program keluarga harapan dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
2020 sampai 2021. KPK pun telah menetapkan.
Sejumlah tersangka sejalan dengan dimulainya penyidikan kasus tersebut.
KPK juga telah memeriksa ada 8 orang saksi di dalam kasus tersebut.
Di antaranya ada Mukhtar Jamaludin, Supervisor Distribusi PT BGR Divre Kupang.
Polikarpus Mioteku, Koordinator Wilayah 1 PKH Provinsi NTT.
Dan Himatu Sobri, Koordinator Pendamping KPM PKH Kabupaten Serang, Banten.
Pada tahun 2020 sampai Maret 2021. Karena ada kasus rame, saya mencoba nanya. Ini sebetulnya ceritanya kayak apa? Tapi tidak ada yang bisa menjawab karena para pejabatnya.
Pada ganti, sehingga saya tidak tahu persis kejadiannya seperti apa, ya. Terakhir, kemudian setelah itu tolong buat kronologisnya. Saya minta Pak Sekjen buat kronologisnya, dan saya punya kronologisnya. Saya nggak tahu nanti gimana caranya, apa saya nggak tahu, saya serahkan atau apa. Tapi yang jelas itu posisi.
Jadi terakhir yang saya terima itu ada kronologis di sini yang dibuat.
Itu 30 September 2020, saya dilantik tanggal 23 Desember 2020.